Momen demokrasi berupa pemilihan kepala daerah di DKI Jakarta telah mencapai puncaknya.
KPU DKI Jakarta telah menetapkan Anies Baswedan dan Sandiaga Uno sebagai gubernur dan wakil gubernur terpilih.

Tim sukses Pak Mardani Alisera, ya. Alisera ini nama berbau Itali gitu kira-kira. Mungkin dulu ada patroli tentara Itali, Alisera.
Tapi tidak hanya komandan yang berperan, wakil komandan dan anak buah juga berperan. Wakil
Ketua Tim Sukses Pak M. Taufik. Berdiri dong, Fik, lo. Iya, gitu. Iya. Kemudian Pak Alex Asma Subrata.
Mana Bung Alex ngumpet di belakang. Pak Erwin Aksa.
Tokoh kunci yang ikut menentukan kira-kira. Kemudian Pak Fuad Masyur, Pak Fuad Maktur, ini juga.
Tokoh-tokoh kita semuanya.
Dan juga tentunya ada Pak Mahir Al-Gadri, Pak Yusuf Rawis, dan semua kawan-kawan semuanya. Terutama juga
Pak Anies Rashid Baswedan, Pak Sandiaga Uno, Gubernur dan Wakil Gubernur kita yang baru. Saya
Pembicara kelima. Jadi pembicara kelima ini selalu agak repot. Karena semua yang baik dan bagus sudah.
Udah ya, jangan terlalu banyak bicara. Benar. Ya.
Jadi saya tidak akan panjang.
Lebar. Saya hanya menyampaikan singkat-singkat saja. Satu.
Semua yang baik dan bagus dan wajib disampaikan sudah disampaikan.
Saya hanya menyampaikan yang membesarkan hati saya.
Berapa hari sesudah jelas menang.
Walaupun belum ditetapkan, tapi sudah jelas karena.
datang pak anies ke saya

habis itu datang pak anies ke saya
Habis itu datang Pak.

habis itu datang pak anies ke saya

Tugas sudah.
Dan kami, saya.
habis itu datang pak anies ke saya

Tidak akan kecewakan kepercayaan ini.
Dan saya akan bekerja sepenuh hati saya dan seluruh tenaga saya untuk rakyat Jakarta.
Itu Pak Anies sampaikan dan saya ingatkan Pak Anies, Pak Anies, ini pengalaman saya loh.
Pak Anies ini kan teknokrat, ya, guru besar, profesor. Politik di Indonesia kadang-kadang lain.
Nggak diajarkan di fakultas.
Jadi ini kebiasaan.
Dia dua-duanya lulusan universitas terbaik.
Jadi kadang-kadang politik di Indonesia ini aneh.
Kalau mau jadi kandidat, kalau lagi cari apa itu?
Cari kursi apa, cari diangkat ya, dicalonkan kan harus lewat partai politik.
Wah, komitmen ini, komitmen itu.
Begitu jadi menang pejabat, lain jalannya udah lain.
Ya benar, jalan pejabat yang baru menang.
Ini gue ngarang atau gue bener?
Lo mau lihat calon yang baru menang?
Udah nggak bisa buka pintu.
Kalau dia datang ke mobil.
Alhamdulillah Anies dan Sandi bukan seperti itu.
Anies sama.
tapi kan gugup
Menang. Lu kalah gue nggak.
Gue was-was.
Belum menang. Biasanya kalau menang, pejabat.
Jadi pejabat dulu.
Biasanya ada yang datang, bawa ini, bawa itu, ya kan?
Macam-macam deh. Nah ini, alhamdulillah beliau nyatakan, Pak Sandi juga menyampaikan ke saya.
Padahal saya nggak minta loh, dia datang. Pak Prabowo, saya tidak cari kekayaan dari jabatan saya ini.
Kalau Pak Sandi bilang saya sudah cukup.
Saya ingin mengabdi kepada rakyat. Ya.
Kalau Pak Anies masih nyicil rumah.
Nggak apa-apa Pak Anies, nggak apa-apa. Ya kan? Jadi kebahagiaan nanti dirasakan adalah.
Jadi saya besar hati mereka bertekad mengabdi kepada rakyat dan selalu akan.
Membela yang paling lemah, yang paling miskin. Itu komitmennya mereka, itu kita pegang. Dan
Itu kita tunggu. Jadi saya tidak akan panjang lebar, saya hanya mau cerita di tentara dulu, waktu saya masih
di tentara saya masih di tentara dulu waktu saya masih di tentara saya masih di tentara saya masih di tentara
hai ukur mereka
Sesudah perintah dikeluarkan, sesudah rencana dipaparkan, sesudah semua ada kata-kata setiap.
Ada kata-kata penutup.
Kata-katanya berbunyi seperti ini.
Instruksi sudah jelas.
Perintah sudah jelas.
Rencana sudah jelas.
Yang penting pelaksanaannya.
Pak Anies dan Pak Sandi, saya sedikit ubah.
Kehendak rakyat sudah jelas.
Perintah rakyat sudah jelas.
Harapan rakyat sudah jelas.
Cita-cita rakyat sudah jelas.
Rencana Anda sudah jelas.
Janji Anda sudah jelas.
Yang penting pelaksanaannya.
Salam sejahtera bagi kita sekalian.
Pak Anies dan Pak Sandi, selamat berjuang.
Selamat berbakti kepada rakyat Jakarta dan kepada bangsa Indonesia.